Baca apaan, Sir? Kayaknya lagi sibuk amat.
Dia nih baru kelar liputan sama mobil listrik.
Lah emang mobil listrik nerobos banjir gak nyetrum gitu?
Aman nggak ya mobil listrik kalau ngelewatin banjir? Nyetrum nggak sih?
Pertanyaan seperti itu kerap muncul ketika kita sedang mempertimbangkan untuk membeli mobil listrik.
Selain faktor anggaran dan jarak tempuh baterai, dan jawabannya sudah tentu aman.
Berbicara mengenai keamanan sistem kelistrikan tentu berkaitan erat dengan baterai.
Baterai berfungsi sebagai sumber tenaga mobil listrik.
Biasanya menggunakan jenis lithium ion dan memiliki fitur isi ulang.
Baterai pada mobil listrik biasanya disusun secara seri dan paralel dalam wadah khusus yang tahan guncangan dan kedap air.
Ya biasa kalau banjir kan ada sela apa ada yang putus, biasanya kabel PLN kan biasanya di situ koslet, Pak.
Ya itu biasa Pak, dikhawatirkan seperti itu.
Tapi secara ini teknologi sebenarnya jauh sebelum di launching itu kan sudah dipertimbangkan, Pak.
Semua sudah diprotek, Pak, sebenarnya.
Nah, tinggal tingkatan proteksinya kayak yang tadi saya bilang waterproof itu kan ada IP berapa.
Ya kan ada yang diprotek cuman nggak bisa masuk debu, Pak.
Air kalau cuma percikan juga nggak akan bisa masuk, kecuali kalau direndam baru masuk.
Nah, ada tipe 66, 67, biasanya semakin tinggi IP apa namanya proteksinya.
Itu lebih aman terhadap air.
Tapi umumnya sudah yang kayak begitu kan melalui prosedur, bahkan disiram juga Pak yang kayak gitu.
Itu kan disemprot yang ininya masuk apa enggak gitu.
Nah, itu pengujiannya, Pak.
Berbeda dengan mobil konvensional, komponen pada mobil listrik jauh lebih sederhana.
Selain baterai, setidaknya ada tiga komponen utama lain pada mobil listrik.
Yaitu motor listrik, inverter daya, dan sensor kecepatan elektronik.
Untuk lebih yakin mengenai keamanan mobil listrik, tim CNN Indonesia mendatangi salah
untuk lebih yakin mengenai keamanan mobil listrik tim cnn indonesia mendatangi salah satu perusahaan taksi yang mengoperasikan unit mobil listrik
Memungkinkan untuk masuk. Jadi.
Jangan takut kalau misalnya kita menerjang banjir, bagaimana?
Air tidak akan masuk ke dalam sistem baterai, pertama itu.
Yang kedua, kalau toh airnya masuk, di dalamnya ini juga ada yang namanya water level sensor.
Kalau misalnya airnya bisa sampai masuk, maka begitu dia mencapai level tertentu,
Maka semua sistem kelistrikan akan mati.
Jadi jangan takut apakah akan menjadi terbakar dan yang lainnya. Itu tidak terjadi.
Meski secara teknologi cukup aman, Bintarti tetap tidak menganjurkan pengemudi.
Untuk menerabas genangan air yang melebihi setengah roda.
Karena, sama seperti mobil konvensional, air tetap dapat mempengaruhi komponen di luar sistem kelistrikan.
Seperti sistem pengereman dan pengendalian mobil.